Mendagri juga mengharuskan nama pada dokumen kependudukan harus mudah dibaca.
Oke teman-teman, ya saya ucapkan terima kasih.
Meskipun memang sentimen global cenderung positif, tapi pekan ini banyak sekali menantikan data-data global.
Kalian di sini ada klub nih, beberapa klub gitu.
Ini sebenarnya tingkat bunga itu hanya sekitar 4,25% untuk bank umum dan 6,75% untuk BPR.
Memang faktor kemenangannya Pak Prabowo dan Mas Gibran itu disumbang paling banyak karena efeknya Pak Jokowi ya?
Karena terbiasa dan sudah beradaptasi dengan lingkungan yang sama sekali tidak mendapatkan cahaya matahari.
Sekelompok anak anak muda juga memiliki inisiatif yang sama.
Ya kontrol ya, kontrol masyarakat.
Nah, jadi kami memang mengandalkan memang tim.
Berikutnya dari Virgin Galactic ada Blue Origin yang juga dari Amerika Serikat.
Lalu dengan sesuai dengan atau sejalan dengan tema pameran ini, yaitu From Smart Village to Global Market, memang diharapkan dapat mendongkrak perekonomian produk lokal.
Maksudnya kan SM, kalau misalnya denger SM ya lu tau lah pasti ininya siapa ya, Arki.
Itu dia emang YouTube khusus basket kah atau gimana tuh?
Ya paling enggak kita harus minimal punya 100 lah, Mbak.
Makanya hukuman itu dikurangi.
Mas Bimo, boleh diceritakan Mas untuk proses pemesanan tiketnya seperti apa Mas?
Akhirnya dia benar-benar sangat tergantung pada obat dan lain sebagainya.
Tapi nggak tahu ya, baru berita ini belum ada konfirmasinya juga.
Sandra, terima kasih ya informasinya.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
Besar yang mengairi Great Barrier Reef dan Southern Reef.
Kita lihat juga lu sama Bonville menjadi duet di Ubaya.
Mengingat tebalnya material vulkanik.
Direktur Eksekutif Institut Studi Transportasi Deddy Herlambang.
Kita sudah dapat kalau akan.
Pertanyaan saya, betul nggak rumor bahwa ada salah satu analis dari Bongbong Marcos yang memang disewa sebagai konsultan untuk membantu secara profesional?
Tetapi yang berkembang di masyarakat.
Tapi kenapa lo milihnya cangkul gitu, Noh?
Boy menarik riksau mengangkut istri dan anaknya berkeliling kota Jambi.
Itu sebetulnya kewajiban pemerintah untuk pendidikan dasar.
Dan seperti yang Anda lihat, pemirsa, meskipun kepadatannya tidak sepadat pada hari kemarin.
Terkait dengan aliran yang cukup signifikan.
Total kecelakaan ini memang mencapai 86% atau 1.602 kali terjadi di perlintasan yang memang tidak dijaga.
Sejak 2014 hingga menjelang berakhirnya masa pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Pengunjung pun dapat memilih aneka fasilitas.
Ini banyak juga yang nanya, kita pilihin 3 aja lah ya. Boleh. Langsung.
Tetapi mungkin karena ini apa namanya ya seolah olah yang tadi disampaikan oleh Pak Tongam ya.
Siang, karena kalau malam tuh takutnya kelihatan gitu. Karena memang mengandalkan lampu onteng itu yang.
AI sudah diterapkan di banyak sektor ya di Indonesia.
Kalau kita lewat Pantura juga.
Sosialisasi tentang pemilih pemula yang pernah didapatkan di sekolah menjadi bekal untuk menentukan pilihan.
Kalau dia itu kanker, itu harus ada tulisan.
Istirahat, kalau misalkan berkepanjangan, minum obat.
Damar, nampaknya air masih ada di belakang Anda dengan ketinggian berapa ini?
Disiplinnya, kemauan yang keras.
Idul Fitri besok, walaupun kebetulan pas apa namanya pas hari kenaikan Isa.
Tapi kemudian vaksinnya itu lebih banyak atau terpakainya lebih lambat ya.
Sambo diduga mengambil dekoder kamera pemantau atau CCTV yang ada di sekitar rumah dinasnya tempat Yosua tewas ditembak.
Misoa yang menjadi simbol panjangnya usia ini terus menjaga keaslian produknya.
Jadi ini sudah menjadi kesepakatan di dalam konferensi bahwa siapa pun yang mengalami kedaruratan.
Cuma kalau nggak pasti begini gue juga males katanya.
Sehingga mereka belum tentu.
Nah, yang kita saksikan sekarang adalah generative AI ini.
Para penumpang mengaku terkesan akan kenyamanan gerbong yang didominasi kaca-kaca besar di bagian samping dan atas sehingga dapat melihat pemandangan 180 derajat.
Sambil membawa foto Puang JB Batara, salam-salam pun disampaikan dari sanak saudara untuk yang sudah mendahului di alam puya. Oh, titip salam buat suami.
Salah satu bidan yang terbiasa memesankan kebutuhan obat bagi Aminah dan 70 lansia lainnya adalah Lisna Winaningsih.
Beberapa hari terakhir ini setelah Lebaran, banyak juga Bu Nadia beberapa pejabat publik yang menjadikan momen mudik dan juga Lebaran ini sebagai satu langkah awal untuk menuju fase endemi.
Beralih menginap di Masjid Al-Falah setelah mengetahui ada penginapan kapsul gratis ini.
Adalah inovasi teknologi biogas eceng gondok dan solar.
Mumpung Amel, Ferry, Dias, dan saya sama-sama suka memacu adrenalin di alam, yuk kita ajak mencoba wahana ekstrim di sini.
Karena saya yakin semua calon-calon.
Minyak yang digunakan juga sangat sedikit, hanya untuk melumasi wajan agar bahan makanan tidak lengket.
Kali ini saya menelusuri gang kecil di Jalan Pemuda, Pandansari, Semarang.
Tergantung. Gokil. Ya, nama.
Dengan durasi 2 tahun, nilai kesepakatan kontrak kali ini adalah yang terbesar bagi brand lokal.
Yang naik harga beras, tapi makanan lain kena imbas.
Bapak Panglima, boleh dijelaskan kalau kemarin kita melihat di Jalan Tunjungan Surabaya.
Terutama kementerian yang paling depan sekarang ini yaitu kementerian tempatnya PUPR.
Yang berharga untuk ekosistem laut.
Setelah pasca Lebaran ini kita akan lihat dari mana sih asal muasal atau berasal dari mana sebenarnya halal bihalal ini terjadi.
Oh, misalnya orang yang belum pernah nonton gue nih, tiba-tiba cuma tahu doang di sosial media kayak,
Lain lagi dengan kuliner yang ada di Pangkal Pinang, Bangka Belitung.
Kita bisa menikmati pemandangan kota.
Sekarang udah gym gitu kan.
Dan panjangnya sekitar ya 16 km.
Timnas Indonesia yang menjadi tuan rumah ini akan satu grup.
Nah, itu sebetulnya sudah ada aplikasinya, dipakai juga di beberapa negara Amerika Latin gitu ya.
Sementara nilai kurang dalam sistem tertutup antara lain.
Yang suka membantu untuk memasak masakan Indonesia.
Baik pihak ya maupun tidak sama-sama memusatkan perhatian pada negara-negara bagian.
Nah, mungkin boleh diceritakan ini event apa?
itu nanti pembuktiannya mungkin di mahkamah konstitusi ya pak
Ini sebaliknya seperti itu. Ini yang tadi dimaksud kita memberikan kesempatan yang seluas-luasnya.
Mereka saat ini terawih di daerah Pendopo yang agak tinggi.
Tanpa Indonesia, empat negara ASEAN yakni Singapura,
Presiden Jokowi kembali mengharuskan masyarakat.
Ada sejak abad ke-13 sebelum masa Wali Songo yang muncul sejak abad 14 dan 15.
Berbeda dengan pilpres yang partisipasinya tinggi.
Itu akan juga meningkatkan serotonin kita.
Desa Energi Berdikari ini merupakan program yang menjadi flagship.
Produk makanan olahan singkong yang terus berkembang dan dapat bertahan hingga sekarang.
Awal pekan ini, pola gerak IHSG terlihat akan diwarnai oleh laporan kinerja emiten yang masih terus dilansir.
Nah, ini kita jangan buka dong. Ini kan kita nanti lagi melakukan.
Kan kalau nggak salah tes di Trans juga bulan Mei apa April, April akhir gitu.
Apalagi data dari Gabungan Industri Kendaraan Indonesia atau GAIKINDO mencatat setiap tahunnya penjualan mobil listrik terus meningkat sebanyak 30 hingga 32%.
Walaupun tidak semua putusannya berupa tentang materi ya.
Orang yang ingin melihat sejarah itu.
A nice bunch of oregano.
Hanya dua atau empat merek saja yang memenuhi kriteria spesifisitas dan juga aktivitas yang memenuhi syarat.
Ini kan semua berdasarkan data intelijen negara.
Siapa yang kemudian jadi tim sesnya, pengusaha yang ngebayarin apa segala macem.
Kita nggak bisa bilang, gue pengen masuk yang jurusan matematika. Oke.
Berlokasi di sisi lapangan golf BSD, rumah lengkong ini tercatat sebagai salah satu benda cagar budaya di Tangerang Selatan.
Cuma jadi lengket, nggak terlalu, nggak bisa di.
Harus disarankan mencuci tangan selama dua.
Dan habis poin, kita habis poin, kita harus.
Agar penerapan micro lockdown ini betul-betul sesuai dengan target dan sukses untuk diberlakukan.
Olahraga itu ternyata menurut beberapa penelitian itu kan akan meningkatkan endorfin.
Kemudian yang kedua, mereka secara sadar bagian penting dari generasi Z yang no gadget no life.
Membuat cita rasanya kian otentik. Misalnya pecinta kuliner, karena dia berbeda sama sate yang lain. Satu.
Nah, itu mainnya di Senayan.
Kenapa milih hari ini, Bang, pulangnya?
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Tidak dilarang untuk sonde boleh ambil itu pohon bako.
Rupanya orang ini orang difabel.
Sehingga penerangan yang dirasakan warga Dusun Bondan selalu menjadi sumber kehidupan yang bermanfaat.
Kasus ini sudah ditangani dan diserahkan ke Komite ASN untuk proses selanjutnya.
Begitu pula ikan laut tropis ini.
Ia mengatakan pemerintah perlu mengatasi masalah biaya jaringan.
Ya paling lebih di ini aja, protokol kesehatannya lebih dikencengin aja gitu.
Kayak mau persiapan apa juga, jadi mungkin 2 tahun lagi. Nah, Gitu.
Jenis kayu yang digunakan untuk kerajinan ukiran kayu di antaranya jati dan mahoni.
Nah, suhu yang tinggi ini kita harus antisipasi.
Seperti landasan pacu sepanjang 3.000 meter kali 60 meter.
Jadi 3 jam dari waktu hilang kontak.
Thank you juga ya, nanti kita ngirim merchandise lah buat lo ya.
Betul, seperti tadi yang sudah disampaikan oleh Maggie. Nah, ini seluruh pekerja stasiun ini juga akan semakin sibuk.
Mulai dari kurangnya sosialisasi sampai syarat-syarat dokumen yang sangat menyulitkan ahli waris.
Untuk meninggal sebesar 15 juta.
Kita juga bantu-bantu promosiin dari harga-harga lapangan.
Kadang-kadang mereka malah skip sahur tuh, Mas.
Ada, alhamdulillah terpendekan dikit itu.
Jadi ada indikasi memang harga batubara itu mulai merangkak naik pelan-pelan gitu ya posisinya.
Ini jembatannya dulu 1 tahun berjalan baru hanyut.
Sebagian besar para pemudik mengaku memilih pulang kampung lebih awal.
Jadi, sebaiknya tidak digunakan untuk menggoreng makanan karena akan mengakibatkan penyakit degeneratif seperti obesitas, kolesterol, jantung, stroke, maupun kanker.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta. Ya, bulan Ramadan merupakan bulan suci yang selalu dinanti oleh seluruh umat muslim ya di seluruh dunia. Dan
Dalam seminggu bisa 2 hingga 3 kali panen.
Urutan-urutan acara siraman di kediaman calon pengantin perempuan.
Ekonominya memang dia sangat membutuhkan, yang akhirnya ketika ada yang ngajak iming-imingnya gaji besar.
Ah, iya. Tapi ini lu ngobrol sama kita kayaknya ngomong lu lancar-lancar aja. Iya, karena.
Dan jangan lupa minum air putih yang cukup.
Harus tahu lebih dulu secara detail keluhan yang dia hadapi.
Jembatan Suramadu, salah satu jembatan terpanjang di Indonesia,
Bagaimana langkah ke depannya untuk mengantisipasi terjadi korban jiwa maupun warga yang saat ini memang belum direlokasi?
Seperti vitamin C, D3, dan zinc yang dipercaya dapat menjaga daya tahan tubuh.
Yang berdampak bagi masyarakat Desa Walahar.
Dan primadona hari ini adalah sate kambing dan sate.
Dan menumbuhkan harapan untuk menyelamatkan seluruh personil KRI Nanggala.
Baik dari Jepang, Eropa, Korea Selatan, Tiongkok, dan juga Vietnam.
Menghindari plastik berwarna gelap yang sulit disortir oleh mesin.
Aku tuh orangnya emang sangat semangat gitu.
Udahlah, ini paket lengkap selera rakyat Indonesia.
Next generations. I think we have a responsibility to make the place as best as we can, as natural.
Dan secara konsensus juga kita melihat bahwa proyeksinya mengalami kenaikan yang juga cukup baik untuk pertumbuhan ekonomi.
Dan dilalui melalui gugatan terhadap MKMK.
Jam 3 itu gue udah jogging dari rumah.
Adalah karena itu merupakan.
Forum Serikat Guru Indonesia FSGI mencatat,
Dan beberapa provinsi yang lainnya yang kemudian korbannya sampai kemudian meninggal.
Ini terutama yang kondisinya berat.
Di mana seksi 1 berada di ruas Semarang Sayung,
Dia gerakannya sangat merepotkan pertahanan lawan di belakang.
Dan ini dibiarkan, tidak ditindak gitu ya.
Mulai tahun 2018 ya, dibangunlah sebuah pembangkit listrik yang kita bilang PLTH ini.
Jadi ya spontan dan relax ya yang beliau sampaikan.
Dari dashboard kita data relatif lebih stabil ya, tidak ada lagi fluktuasi.
Ternyata satu menu andalan dengan ragam pilihan isian steamboat seperti daging sapi, ikan, udang, dan sayuran ini sudah melekat di benak penggemarnya.
Selain menggunakan media sosial untuk pemasaran, Eti juga melayani order dari konsumen yang datang secara langsung ke rumah.
Ada berapa rumah-rumah yang posisinya seperti ini, Pak?
Detik-detiknya mungkin bisa diceritain nggak, Bang?
Bos gitu kan. Gitu. Nah, padahal udah ada pakemnya. Ya kan?
Yang mulia para hakim, kami ingin menyampaikan bahwa tahun anggaran.
Kalau aku susahnya nahan nafas.
Nah, otak kita itu kan semuanya menggunakan glukosa kan.
Atau Rp15.500 per kilogram.
Takut TSM, kemudian takut salah di lapangan, malah kemudian.
Sekolah paling cuma bisa main sampai jam 8.30 gitu udah. Nah, awal-awalnya seperti begitu. Jadi.
Luka bakar kimiawi dan reaksi alergi.
Adi Nugroho menjual dengan harga Rp50.000 per 1.000 bibit ikan nila.
Pernahkah Anda mendengar legenda ayam pengemis?
Namun tak perlu khawatir untuk memulai sebuah usaha.
Sekarang di liga profesional kan hampir semua tim udah memprovide itu sebenarnya gitu kan.
Pas gue masuk, gue dapet 6 bulan tuh sama mereka.
Nah, yang menarik mengenai kecanduan nih Mbak, kita bicara ya.
Mereka cenderung lebih mengutamakan.
Mulai beralih setahu saya sejak adanya pengolahan limbah.
Juga mengajarkan cara membuat biopori atau lubang yang akan diisi sampah organik.
Tiap hari lewat sini? Iya. Mesti menyeberangi sungai? Iya. Jadi kalau besar air bagaimana, Dek?
Itu singkatan dari Misk dan Yimsa Iftar gitu.
Gue pengen, cuman kayak kalau di Indonesia sih gue juga lagi mikir-mikir kayak nggak terlalu mau main IBL sih gue.
Biasanya kalau anak di dalam kamar nggak keluar-keluar itu kan orang tua nggak merasa terganggu.
Tapi yang menarik kalau kita bicara mengenai capital inflow nih di Indonesia sendiri.
Triathlon itu adalah kayak sebuah olahraga endurance yang menggabungkan tiga cabang olahraga sekaligus.
Hingga Rp20.000 saja.
Selanjutnya cek bagian kelistrikan seperti aki dan juga dinamo starter.
Nah, jadi di situ itu memorinya.
Anak-anakku dan para santri.
Persahabatan dalam konteks untuk bisa bersaing di Pilpres.
Ya ini Chen, untuk menutup obrolan kita sama Hafiz sore hari ini kita main games lah Chen, sedikit Chen, ya kan?
Saya harus mulai ngambil elektif elektifnya itu.
Nah, ini kita lakukan agar tidak terjadi penyebaran keluar dari zona merah tersebut.
Pertama Pak Prabowo pikir dulu, apakah ini bagus atau enggak.
Kalau saya mau percaya diri boleh satu putaran.
Kemeriahan hajatan 5 tahunan secara tidak langsung turut menggerakkan perekonomian lebih masif dari biasanya.
Oke, jadi Anda tidak bisa memastikan ya apakah ini bentuk kekesalan dari capres Anda ataupun tidak ya.
Kali ini saya akan bikin arang dari batok kelapa.
Enggak sih, itu anak-anak SPH Karawaci itu kalau yang ada yang blasteran bule pasti ada itunya.
Dan sebelum, jadi pas kan biasa lah kalau misalnya habis pertandingan selesai, season selesai ngumpul.
Itu waktu ke ppop itu pertama kalinya ke Jakarta.
Sampah dapur misalnya akan diolah menjadi bubur pakan untuk ternak lalat.
Kemudian ya kontak. Jadi kadang-kadang kita kan lagi sakit gitu amat stres.
Terdapat pilihan waktu 20 hingga 60 menit dengan panduan 16 hingga 19 gerakan.
Nah, file APK yang dimaksud, yang diduga masyarakat ada malware-nya, sebenarnya belum tentu ada malware yang kelihatan atau terdetek oleh antivirus, anti malware.
Sedangkan terminal keberangkatan ada di lantai 3 tempat saya berdiri saat ini.
Sosok Ratu Elizabeth II adalah satu-satunya pemimpin monarki Inggris yang dikenal generasi saat ini sebagai simbol bangsa, kerajaan, dan persemakmuran.
Himpunan Dokter Spesialis Kedokteran Jiwa Indonesia.
Tapi ada pihak antara pekerja dan pengusaha.
Sambal seruit berisi campuran bahan segar seperti cabai, tomat rampai,
Di 80%. Tapi kan itu kan.
Tidak normal. Artinya tidak normal itu bermasalah.
Kan di dalamnya juga ada parutan kelapa muda.
Jadi gamesnya ada kayak Tonight Show gitu. Setuju nggak setuju, nanti kita kasih satu statement, kamu jawab setuju nggak setuju, sama kasih alasannya.
Karena memang untuk Kamojang ini sendiri itu jauh dari mana-mana nih.
Main sama orang orang tua yang udah pegang anak, lu gimana?
Kalaupun harganya sekarang turun nih.
Saya akan mencoba ikut membuat pukcue.
Bisa aja kita melakukan gerakan seperti aeroplane.
Pak Dubes, apa kabar ini, Pak?
Baik di tingkat lokal maupun nasional.
Ya sejarah karir gue banget gitu loh.
Untuk menunaikan zakat fitrah saya sebelum bulan Ramadan berakhir.
Ya semua orang pengen ada di posisi lo.
Untuk menikmatinya bisa disantap dengan roti, jadi campuran minuman soda, atau ya disantap es krimnya saja.
Dalam acara groundbreaking pembangunan stasiun pengendali bumi di Cikarang.
Lagi tim sepak bola kalau sebelum nyanyi itu mereka ada menyanyikan lagu kebangsaan.
Apakah ini ada juga keterkaitan dengan hal tersebut?
Berisi daging ayam atau sapi yang telah dipotong.
Permainan ini adalah warisan budaya warga Kota Solok turun-temurun.
Mau yang mana yang kita pakai?
Untuk kehidupan baik secara ekonomi, sosial, budaya.
Dalam kaitannya dengan alam yang ada di Pulau Seram itu.
Kemudian ada B2, B4, B5.
Tapi ini mungkin dari kuah kaldu daging.
Menikmati indahnya Bukit Kars Sangkulirang Mangkalihat.
Sufini Tanjung, Do Thompson, Bogor, Jawa Barat.
Cita-cita cuma ya siapa tahu dapat medali.
Begitu ya, makanya perlu subsidi silang.
Bila mengantongi dukungan dari PDIP selaku pemenang pemilu, Heran.
Yang juga menjadi tantangan adalah bagaimana menjaga arena olahraga sepatu roda ini tetap dalam kondisi terawat.
Seperti halnya misalnya kita contohkan bagaimana kemarin timnas di Singapura.
Atau mungkin mereka langsung melapor ke LSM, ke kepolisian.
Lagi musim pandemi kan tidak bisa keluar negeri.
Mengingat memang saat ini masih.
Sementara itu, tiga pemain putri bulu tangkis papan atas Denmark akan tampil di Indonesia Masters 2022.
Oh iya. Berarti dari dua-duanya bu ya?
Setelah itu, menghubungi kontak yang tertera agar pertolongan atau bantuan yang dibutuhkan bisa segera didapat.
Kemudian sebelum diberi warna, kain direndam terlebih dahulu.
Oke, jadi kalau berbicara sampah dan sungai,
Oleh karena itu saya melihat ya dalam konteks makan siang hari ini.
Tiga versi, yaitu versi komando, versi tangguh,
Atau misalkan kayak cuman ini doang?
Yes, sudah di stasiun Halim KCIC dan saya akan mencoba kereta cepat pada pagi hari ini.
Yang dapat dimakan pada siang maupun malam hari ini.
Harapan Anda seperti apa untuk masyarakat luas?
Pemotongan kerbau dilakukan dengan cepat, sekali tebas.
Dan memang kalau kita bicara soal penumpang, ini kalau di stasiun Senen ini tentunya 24 jam terus ada dan pelayanan pun terus diberikan.
Mendorong banyak sekali pihak untuk masuk ke dalam pagu anggaran yang paling maksimum.
Yang Maha Kuasa. Itu dia filosofinya, Sile. Ya. Ya.
Itu harus pertama dan terakhir.
Padatnya lalu lintas di jalan cukup menyita waktu perjalanan.
Jenderal bintang 4 penuh untuk kemudian diangkat dan menjadi presiden nanti di Oktober 2024.
Wah, gue ngedown banget tuh. Tapi kata Bang Rizal kan, Coach Rizal ngomong, ya bro, kita tuh anak timur, dia bilang gitu.
Saya pengen berangkat ke Singapura.
Jumlah tersebut cukup besar untuk menerima hampir seluruh sampah plastik.
Memang tetap yang tidak boleh.
Mulai harga Rp2.000 hingga Rp9.000.
Kerajinan kerang ini sudah dikembangkan sejak tahun 2000.
Di beberapa lokasi, interaksi masyarakat tetap tinggi.
Sekarang mereka sudah kembali dengan aktivitasnya.
Saat ini saya sedang mewawancarai Mas Eki.
Tidak hanya di penyelenggaraan yang utama.
Yang diperkirakan sesudah pertumbuhan negatif kemungkinan mereka akan masuk ke recession ya.
Apa kok nggih, kok nggak kayu, kok nggak karet, sebabnya napa, Pak?
Betul, saya kira sih pasti begitu ya.
Kris, di rumah sakit swasta minimal 40% kalau saya tidak salah ada PP-nya.